Mati gue nyelakain anak orang.
Gue nyangkut nih.
Aduh, Mas. Aduh, Mas, maaf banget ya, Mas.
Ada yang luka gak, Mas? Ada yang sakit gak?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
Mas, swear deh gak sengaja, Mas. Maaf ya, Mas ya.
Woi, woi, jangan kabur lo. Tolongin gua dulu. Waduh.
Aduh, aduh, nyangkut, aduh, nyangkut, aduh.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
Balonnya merah, baju hijau, balonnya hijau. Ya. Nah.
Lu.
Tadi lagi gempa atau nggak ada.
Ih. Apa sih?
Datang bukan beri salam, main celonong boy kayak gitu aja.
Waalaikumsalam.
Yaudah.
eh mas belunya
eh mas belunya
eh mas belunya
Nya.
eh mas belunya
eh mas belunya
Lila, mendingan bantuin Nyak dulu.
Iya.
Ya.
Elah.
Mel.
ya elah mel
Ketinggalan sepeda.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
Tolong ya, Amel.
Aduh, sama-sama.
Lu kenapa sih?
Kejar maling aja.
Ah, berisik. Gue lagi mau ngedengerin.
Suara pujaan hati gue.
Namanya Andra Fahreza.
Pokoknya nih ya Mel ya.
Suatu hari nanti gue bakal ketemu.
Sama dia terus jadian ya sama dia.
Mel, lu tuh harus ngedengerin suaranya.
Pasti lu bakal jatuh cinta deh.
Buat dua orang pemenang yang bisa.
Jawab pertanyaan gue melalui SMS ke sini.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
Pemenangnya akan gue umumin nanti di akhir jam.
Elah, itu sih pertanyaan gampang bener.
Bang Reja menang ya?
Jawab kenapa pertanyaan gue tadi?
Lu di sini dong.
Hah? Serius lu?
Wah, lu parah lu bener-bener lu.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
Nggak tahu, kan gue kabur.
Kagak tanggung jawab banget lu, Lila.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
ulang tahun ke empat ratus delapan puluh enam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
085 sekian sekian.
Ini masih ada teman.
Buat gue cariin kerja. Mau gawe gak lu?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
Emangnya lu kagak kepengen ngelanjutin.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
Nih nyak punya celengan buat lu masuk SMA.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
SPP, buku, ujian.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
Pokoknya nyak yang cariin.
Nyak, kan Nyak tahu sendiri.
Sekolah kudu giat. Terus.
Mending daripada sekolah, Lela langsung nikah aja, Nyak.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
Dengerin nih ya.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
Namanya Andra Fahreza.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
Ngedengar suaranya aja aduh nya.
Pasti orangnya itu.

Lu tuh jangan ketipu sama suaranya.
Tuh lihat contohnya.
Lihat tuh, almarhum.
Suaranya cakep, merdu.
Ajak ngomong lu bengong lagi.
Nyak kagak setuju kalau lu sekarang-sekarang ini mau nikah.
Tapi kalau lo mau pacaran-pacaran dulu, buatnya sih no problem, gak masalah, ya.
Aduh, mana sih ini angkot?

Lu kan cewek yang main balon itu kan?
Eh, jangan kabur.
Mau ke mana? Lu sekarang nggak bisa kabur.
Enggak, lu harus tanggung jawab sama kaki gue.
Eh, jangan kabur lo.
Woi, jangan kabur lo.
Kabur lagi tuh cewek.
Aduh.
Sih, saya mau ketemu sama Vero.
Saya Lila yang kemarin menang kuis di radio.
Saya ke sini mau ngambil hadiah tiket nonton ya?
Kalau gitu kita langsung ke dalam aja buat interview.
Interview, wawancara sama penyiar radio kita yang lagi on air nih.
Ya Allah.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

Jadi lo pemenang kuisnya?
Kena lo sekarang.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
Lo gak bisa kabur dari sini.
Lo duduk di sini.
Duduk yang manis.
Oke guys and girl, balik lagi sama gue Andra Fahreza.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
Gimana bisa cowok stres itu ternyata Andra? Oh iya, sekarang
Andra Fareza penyiar pujaan hati gue selama ini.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
Which is si pemilik balon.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
Sumpah ya.
Ini orang tuh ngeselin banget sih.
Sampai jumpa.